Permisi, Pak Al, ada Pak Angga?
Sama-sama. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Saya sudah salah memilih klien.
Silakan Anda mencari lawyer-lawyer yang bisa menangani kasus Anda.
Saya pamit ya. Permisi. Mama jangan sedih lagi ya. Nanti.
Sedih lagi. Kalau mama.
Tenang aja ya, ada aku selalu.
Sudah menuju ke sini, Pak.
Papa yakin akan mundur dari kasus Pak El Nino?
Apa keputusan aku sudah benar?
Tapi kalau sampai Pak Amar mundur.
Aku gak akan pernah lagi punya kesempatan.
Hanya karena Anda melihat adegan itu.
Lalu Anda ingin mundur?
Dengan semua apa yang ingin Anda dapatkan.
Kebahagiaan Anda bersama Rena.
Saya sudah salah memilih klien.
Silakan Anda mencari lawyer-lawyer yang bisa menangani kasus Anda.
Saya menarik lagi kata-kata saya tadi.
Sekarang saya yakin.
Saya ingin Anda menghandle kasus saya dengan Rena.
Pilihan yang tepat.
Demi kebahagiaan Anda.
Ma, aku telepon Nino sekarang aja ya. Pa, kenapa?
Kenapa nggak kita ketemu aja besok? Ya udah.
Besok aja deh. Aku juga lupa. Baterainya.
Habis. Nggak bisa nelfon. Besok kita langsung ke kantor Nino aja.
Aku masih nggak habis pikir aja, Mas. Kenapa Nino
Masih ngelakuin hal ini. Udah lumayan juga ya. Nggak ada.
Kabar dari Al sama Andin. Coba gue tanya dulu.
Hak berbagi waktu dengan Rina itu.
Jadwal khusus untuk bertemu dengan putri Bapak?
Udah aku masuk dulu ya. Bentar, duduk.
Ada yang kakak tanya sama kamu.
Kamu tuh kenapa sih?
Kayak nggak seneng begitu.
Terus kayak mau menghindar, menjauh.
Kayak ada sesuatu yang disembunyikan.
Kamu tuh nganggap.
Ke Angga gak sih gitu loh maksudnya.
Maksudnya disembunyiin apa sih?
Aku gak ngerti.
Sekarang kakak mau tanya sama kamu.
Dan kakak minta tolong sama kamu, kamu jujur ngomong apa adanya.
Nino telepon sama kamu itu terus dia ada ngomong.
Reina dan Rena itu maksudnya apa?
Jelasin sama Kak Angga.
Kak Angga janji gak bilang sama Kak Al.
Ya jangan bilang aja.
Ya sekarang kan kalau memang harus disampaikan.
Apa adanya aja dong.
Kalau ada masalah kita tutup akan semakin hancur.
Ya aku sebenarnya nggak suka juga ada di posisi ini, Kak.
Cuman aku harus profesional dong.
Ya istilahnya kalau misalnya ini sampai kesebar ke mana-mana.
Aku bisa kehilangan pekerjaanku.
Ya oke, kakak dia bakalan diem.
Kamu cerita sekarang.
Pak Nino itu pengen banget ada pembagian waktu dalam pengasuhan Reina.
Dia juga pengen Rena tuh tahu kalau dia tuh ayah kandungnya.
That's why.
Pak Nino tuh hire Pak Amar Mahendra untuk urus kasus Rena ini.
Dan juga kasusnya Bu Elsa.
Kok ketawa sih?
Ya nggak habis pikir aja sama Nino dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah.
Dan ternyata benar kan sekarang kakak dengar dari kamu sendiri.
Pengacara seperti Amar Mahendra.
Dengan tujuan apa?
Aku udah tahu semuanya sekarang dari kamu.
Tapi aku mohon.
Jangan bilang ini sama Kak Al atau sama siapa pun, Kak.
Ya karena kalau ini sampai kesebar ke mana-mana.
Aku bisa dipecat, Kak.
Bisa ikut. Mama udah keburu janji sama temen-temen tadi.
Bulan Ramadan kan waktunya ketemu sama teman-teman yang udah lama gak ketemu juga.
Ya, silaturahmi lah.
Yaudah, Mir boleh bawa Askara ke kamarnya nggak?
Rena juga harus mandi. Sayang, kamu mandi dulu ya.
Ditemenin sama siapa? Mau Kiki, Miss Kiki ya?
Mama jangan nangis lagi ya.
Nanti kalau mama nangis, aku juga ikutan nangis.
Iya sayang. Udah, mandi dulu ya.

Ada apa lagi nih? Kenapa? Kenapa Andin nangis?
Tadi waktu pas aku meeting.
Kita nggak sengaja ketemu sama Nino.
Ternyata Nino juga lagi meeting sama pengacaranya di sana.
Mengambil hak asuhnya Rena. Dan dia minta supaya Nino diakui sebagai ayah kandungnya Rena.
Kerasukan apa sih itu orang? Bisa-bisanya dia ngomong kayak gitu loh, Mas. Iya, sabar dulu ya, sabar. Iya. Udah. Gak usah kebawa emosi. Sabar ya. Iya nih, Al benar. Maksudnya.
Mama tahu kamu pasti sangat terpukul dan kamu juga pasti sangat terpukul sekali. Tapi kita harus.
Berkepala dingin untuk menghadapi sepak terjangnya Nino sekarang ini. Agak nekat ya.
We'll think of something lah. Udah tenang dulu kamu sayang. Hey, udah. Udah, Din. Mama tahu nggak gampang untuk
Melibatkan emosi, terutama soal Nino ini. Tapi please, demi Reina, kamu harus bisa ya. Ya, Din.
Kita kan udah sering hadapin ulahnya Nino seperti ini, nggak cuma sekali dua kali ya.
Bikin kesabaran kita itu jadi memuncak. Ya, saya sangat yakin Nino nggak akan bisa melakukan niatnya.
Baik secara hukum atau cara apa pun. Karena kita juga nggak akan ngelepasin Rena kan. Ya, tenang.
Jangan sampai kepancing emosi. Ya. Saya yakin kok Nino begini juga karena dia kepancing emosinya.
Makanya bahaya loh. Bisa merembet ke mana-mana kalau kita emosi nanti. Saya kan pernah soalnya.
Saya belajar dari pengalaman.
Selagi kita menenangkan pikiran, kita juga bisa berpikir untuk melakukan langkah selanjutnya.
Apa untuk ngadepin Nino. Udah, think clear.
Ini bikin gue gak tenang.
Apa sih yang dimauin Ricky?
Gue gak mau dia ngerusak hubungan gue yang udah baik sama Nino.
Dan yang paling penting.
Gue mau Keisha gak ke mana-mana.
Dia ada sama gue dan.
Sebenarnya aku tidak ingin menuntut hak asuh penuh.
Aku hanya ingin menuntut jadwal pertemuan.
Untuk pembagian hak asuh.
Dan diakui sebagai ayah kandungnya.
Udah pada balik gimana?
Gimana tadi buka puasanya bareng Papa Surya Mama Sarah?
Kita banyak ngobrol tadi ya, Pak.
Kayaknya mukanya ada yang berbeda.
Nanti ya, Pak.
Aku juga baru pulang.
Capek tadi kerja meeting.
Habis itu meeting lagi dengan pengacara aku.
Sebentar. Sayang, sayang.
Kamu kan baru dari luar.
Tangan kamu kotor.
Kalau mau pegang Keisha, mandi dulu.
Cuci tangan, ganti baju.
Nanti aja pegangnya.
Yaudah, Keisha sayang.
Papa mandi dulu ya.
Papa sama mama gak akan setuju.
Kamu menuntut soal Rena dalam kasus apa?
Kami berdua gak akan setuju.
Dengan semua tindakan kamu dan pengacara kamu.
Dan intinya semua ini akan membuat kegaduhan.
Yang ujung-ujungnya akan membuat Rena makin menderita.
Tadi aku sempat meeting dengan pengacara aku, Pak.
Di tempat meeting nggak sengaja ketemu Aldebaran dan juga Andin.
Aku udah utarain maksud aku.
Pengacara aku juga.
Jadi aku rasa mereka juga.
Sudah tahu.
Untuk kasus ini.
Kamu tarik keinginan kamu itu.
Ya, demi semuanya.
Andai aja Andin mau ngasih aku waktu.
Berbagi dengan Rena.
Aku nggak mungkin menempuh jalur ini.
Tapi buktinya apa?
Belum lama ini Andin bikin peraturan baru yang bikin aku nggak bisa ketemu dengan Rena.
Aku ayah kandungnya, Ma.
Walaupun hanya sebatas om baik.
Aku juga berhak untuk bahagia.
Bahkan Pak Amar sendiri bilang.
Sebagai ayah kandungnya.
Aku juga berhak untuk bahagia.
Aduh, Pak. Kok ini.
Kok makin panjang.
Perjuangin kita untuk dapetin.
Insya Allah enggak.
Aku cuma takut.
Tapi insya Allah enggak.
Yang penting kita tetap ikhtiar.
Berdoa terus sama Allah.
Percaya kalau kita akan dibantu sama Allah.
Percaya sama takdir Allah ya.
Papa sama mama mungkin gak setuju soal ini.
Tapi aku juga butuh bahagia.
Aku bisa ngerti mereka nggak mendukung.
Karena mereka nggak ngerasain apa yang aku rasakan.
Gimana rasanya terus-terusan dihalangin untuk ketemu anak sendiri.
Kok nomor gak dikenal?
Tadi dia nelfon gue, teriak-teriak histeris.
Gue kan belum selesai ngomong.
Katanya gue gak boleh tes DNA.
Semua orang itu panik kalau gua mau melakukan tes DNA.
Anda tidak perlu ganggu saya.
Omongan Anda sama sekali tidak ada pengaruhnya.
Saya ingatkan ya.
Gak usah capek capek telepon saya.
Karena urusan keluarga saya bukan urusan Anda.
Gue janji setelah gue ngomong ini gue gak bakal nelfon-nelfon lagi.
Setelah apa yang gue lakuin dengan Elsa.
Elsa panik ketika tahu gue mau tes DNA.
Mertua lo juga.
Kalau misalnya gue bisa tes DNA.
Dan hasilnya menunjukkan kalau Keisha itu anak gue.
Oh iya, satu lagi.
Lo masih ingat gak?
Ketika Tante Sarah menahan lo untuk melakukan tes DNA.
Itu kira-kira ada apa ya, No?
Tante Sarah begitu nahan lo.
Meng-cancel lo untuk melakukan tes DNA.
Segitunya banget loh.
Berusaha menutupin sesuatu.
Itu kalau lo pintar.
Ya intinya sih.
Gue akan tetap melakukan tes DNA itu.
keisha itu anak gue
Benar ya.
Lo masih inget gak?
Ketika Tante Sarah.
berusaha menutupin sesuatu
Melakukan tes DNA.
Kenapa ya, No?
tentang kemahiran kita
tentang kemahiran kita
Persoalan.
Itu belum kelar ada.
tentang kemahiran kita
Baru.
Permisi, Pak Al.
Makasih ya, Vel.
Sama-sama. Kalau gitu.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Gue ngajakinnya ketemunya di kantor.
Gue pengennya di luar.
Ya, lo tau sendiri kan gue punya bengkel.
Gue lebih suka aktivitas di luar.
Refreshing gitu kan sekalian.
Puasa tetap semangat.
Sedikit permasalahan yang sedikit mengganggu pikiran gue nggak.
Ini agak mengganggu gue karena.
Sebentar lagi kan gue mau berangkat ke Amrik.
Ada urusan kerjaan.
Ya, gue sedikit dilema nih sekarang mau pergi.
Ya kalau emang itu masalah ganjel di hati lo.
Lo kayak saudara gue sendiri kan?
Nino tuh sekarang.
Untuk mengambil hak asuh Rena.
Dan dia juga minta.
Diakui sebagai ayah kandungnya Rena.
Itu orang gue juga bingung.
Selalu cari masalah.
Ya tapi kalau gue boleh jujur sama lo.
Beberapa hari kemarin ketika adik gue pulang kerja.
Gue lagi ngobrol sama dia terus ada telepon.
Dan ternyata itu Nino.
Dan gue juga sempat dengar apa yang dibahas.
Cuman sedikit, nggak banyak.

dan dia juga berusaha untuk mencari reina

dan dia juga berusaha untuk mencari reina

Gue butuh kepastian.
Dan baru aja kemarin malam.
Gue dapat semua kepastian itu.
Gue tanya sama Catherine.
Dan emang benar.
Ternyata Nino ngurus itu semua.
Ya, adik gue sempat bilang sih sama gue.
Jangan sampai kasih tau ke lo.
Karena mungkin dia juga nggak enak kan.
Ya gue pikir biar clear aja semuanya gue cerita.
Dengan julukan The Winners.
Pengacara yang hebat.
Dan satu lagi.
Dulu gue pernah ada masalah.
Dia pernah jadi pengacara gue.

kalau nanti dia datang
Sebenarnya sih gue juga gak mau bahas ini ya.
Masalah udah lama banget.
Yang gue pikir itu benar-benar masa-masa kelam.
Gue udah kubur semuanya.
Gue pernah ada kasus.
Yang sebenarnya kemungkinan gue menang itu kecil sekali.
Dia yang handle.
Dia mengerti salah hukum, orang.
Dan ternyata gue menang.